Meski telah mendapat persetujuan perubahan kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus ataupun IUPK.
Freeport Indonesia ternyata belum mau menerima status izin usaha pertambangan khusus ataupun IUPK yang diberikan oleh pemerintah.
Freeport Indonesia menilai IUPK yang diterbitkan pemerintah tidak memberikan jaminan stabilitas jangka panjang untuk investasi Freeport di Indonesia.
Kewajiban pajak untuk pemegang kontrak karya dan IUPK memiliki perbedaan mendasar.
VP Corporate Communication Freeport Indonesia, Riza Pratama, kepada Detik Finance mengungkapkan syarat IUPK perlu disertai dengan suatu perjanjian stabilitas investasi.
Dengan tingkat kepastian fiskal dan hukum yang sama dengan kontrak karya.
Hingga kini belum ada kesepakatan dan Freeport masih terus mencari titik temu dengan pemerintah.
Riza Pratama. Kita bisa saksikan bersama bahwa setelah seperti yang disampaikan sebelumnya, PT Freeport Indonesia akan mengubah kontrak karya menjadi IUPK dengan syarat IUPK.
Dengan syarat IUPK disertai dengan suatu perjanjian stabilitas investasi dengan tingkat kepastian fiskal dan hukum yang sama dengan kontrak karya.
Persyaratan ini diperlukan dan sangat penting menurut Freeport untuk rencana investasi jangka panjang Freeport Indonesia.